Tidak bermoral kamu. Tidak beradab kamu. Tidak ada sopan santun kamu. Waktu pertama saya berbicara sama kamu, saya bersimpati, saya respect. Ada
kalau itu mau mama aku pergi
Nanti malam aku, mamaku, sama nenek mau pindah.
Ya kamu tahu kan di sini kan bahaya.
Jadi ya harus pindah.
Aduh, kamu tuh kayak nggak ada kegiatan yang lebih berbobot lagi.
Ngelap-ngelap meja kayak gini.
Aduh, mama pusing banget liatnya.
Mau pesen ya, Bu, ya?
Mama tuh kangen tau gak sama kamu.
Bela-belain Mama datang ke sini.
Mama habis meeting tadi.
Terima kasih banget bela-belain datang ke sini malam-malam.
Iya, Ibu silakan di sini ya, Ibu ya.
Nanti saya antar Ibu sebentar lagi.
Aku jalan dulu ya.
Ya udah, hati-hati ya.
Tante, Nenek juga hati-hati ya.
Beberapa saham sudah pindah ke perusahaannya.
Kalau dibiarkan terus,
Perusahaanku akan hancur.
Apakah aku harus menemui pimpinan perusahaan itu?
Kakak udah pergi, Pak.
Erwin juga sekarang udah pergi dari rumah gara-gara Mama.
Gara-gara mama ngata-ngatain dia.
Dan Kak Erwin bilang dia nggak mau balik lagi ke rumah.
Semuanya aja sekarang pergi dari rumah.
Biar bagaimanapun mama paksa aku.
Aku nggak mau menikah dengan Ayah. I bisa marah. Terus kalau I marah, I nggak mau ngaku you sebagai anak I lagi.
You mau gimana? Oke. Kalau itu mau Mama, aku.
Kamu minta maaf melulu.
Nih, kita ini udah satu keluarga.
Jadi kalau satu orang mendapat kesusahan, kita semua ikut merasakannya.
Semua pada marah sama I.
Padahal I orangnya baik banget. I dimarahin terus belakangan ini.
Dia juga pergi ninggalin I.
I sakit hati.
Mereka pikir Aida juga nggak bisa pergi apa?
I juga bisa pergi.
I bisa pergi jauh.
I mau ke Tibet.
I nggak demen lagi di sini.
Ayo tetap juga.
Diri dulu. Ini yang pada tahu.
I juga kesel.
Raka pergi ya.
Dia pindah rumah.
Loh, kenapa pindah rumah, Non?
Mamanya kan tinggal sama dia.
Mamahnya kan dikejar-kejar sama preman.
Terus preman-preman itu sekarang udah tahu rumah Raka di mana.
Biar semuanya aman.
Kakak harus pergi dari situ deh.
Kok pindah ke mana, Non?
Aku belum dikasih tahu sih.
Terus udah gitu tadi dia SMS.
Hari ini dia nggak bisa ke kampus.
Aku kangen banget sama Raka ya.
Sepi deh aku sekarang.
Kak Erwin juga pergi lagi dari rumah.
Kak Erwin pergi, nggak tahu baliknya kapan.
Kamu juga nggak ada lagi.
Sepi banget sekarang.
Karena saya nggak tinggal di rumah Non lagi.
Raka dan Mas Erwin pasti akan baik-baik aja.
Mereka pasti bisa jaga diri mereka kok, Non.
Dan cepat atau lambat Mas Erwin juga pasti akan pulang ke rumah, Non.
Non pasti akan ketemu dengan Mas Erwin.
tidak ada apa apa
jadi apa kabar pak
Jadi kamu toh yang telah menghancurkan bisnis saya.
Apa saya pernah berbuat curang sama Bapak?
Saya menang secara fair kan, Pak?
Pak Teddy, coba Bapak perhatikan saya baik-baik.
Seharusnya Bapak ini sudah lama sekali kenal sama saya loh, Pak.
Dulu saya nekat nyium putri Bapak.
Lantas saya dikeluarin sama Bapak.
Benar sekali, Pak.
Dan semua ini, Pak,
Semua ini saya lakukan dengan satu alasan.
Bapak kaget ya?
Bapak pasti nggak nyangka kan saya bakal bicara seperti itu sama Bapak.
Saya mau menawarkan sesuatu untuk Bapak.
Saya tahu bagaimana kondisi perusahaan Bapak sekarang.
Dan saya bisa bantu, Pak.
Tapi dengan satu syarat.
Jadi bagaimana, Pak Teddy?
Tapi saya tidak akan pernah menarik kata-kata saya kembali.
Dan semua yang saya ucapkan tadi itu benar, Pak.
Manusia tidak bermoral kamu.
Tidak beradab.

Ada sopan santun kamu.
Waktu pertama saya berbicara sama kamu.
Saya bersimpan.
Ada sedikit rasa di dalam hati saya.
Masih muda sudah sukses.
Tapi begitu mendengar kata-kata kamu barusan.
Kamu rendah di mata saya.
Talita bukan barang, ya.
Dia anak perempuan saya satu-satunya.
Saya lebih baik kehilangan semua harta benda saya.
Daripada harus menjual anak saya ke manusia bejat seperti kamu.
Sabar, Pak Teddy.
Saya pun sama seperti Bapak.
Saya tidak pernah menganggap anak Bapak itu barang, Pak.
Saya sangat mencintai Talita.
Saya betul-betul mencintai Talita, Pak Tejo.
Bukan karena saya berniat jahat sama putri Bapak.
Tapi justru karena saya betul-betul mencintai dia.
Jauh dari lubuk hati saya yang paling dalam, Pak.
Dengar ya, Sakti.
Kamu jangan macam-macam dengan putri saya.
Dan saya sampai kapan pun tidak akan menyerahkan putri saya ke kamu.
Gak ada Raka di kampus.
Apa kabar ya? Tinggal di mana ya?
Kak Erwin sekarang.
Aduh.
Pakai apa Kak Erwin?
Kenapa sih mama tuh tega banget sama anak-anaknya?
Masa dia gak khawatir sama sekali sama anaknya?
Belum lagi masalah perusahaan papa.
Aku naik taksi aja, gampang lah.
Mau saya antar ya, Non?
Kamu bukan harus pulang cepat ya?
Iya sih, Non.
Sama Satria kan?
Gak apa-apa, aku sendiri.
Aku masih ada urusan kebenaran dari sini langsung.
Ayo. Tuh, Kak Tika.
Non bener nggak apa-apa, Non.
Gak apa-apa lah.
Udah cepetan, nanti kalau misalkan kamu kesiangan berdua.
Nanti pelanggannya pada nunggu loh.
Pelanggan Farina.
Ya, sukses ya jualannya hari ini ya.
Pun aku juga lupa.
Aku mesti cepet-cepet ke kantor papa.
Aduh, udah jam berapa lagi nih?
Berani-beraninya dia ngomong begitu.
Saya tahu bagaimana kondisi perusahaan Bapak sekarang.
Tapi dengan satu syarat.
Berani-beraninya di hadapanku.
Dia minta Talita ditukar dengan perusahaanku.
Kurang ajar kamu, Sakti.
Kurang ajar kamu.
Dia pikir aku ini orang tua seperti apa?
Biadab seperti dia.
Yang rela menukarkan anaknya.
Hanya demi harta benda.
Mengajar kamu.
Aku tidak akan bisa memaafkan kamu.
Tidak akan bisa.